Yang saya hormati Kapolres Cianjur, Bapak AKBP Doni Hermawan.
Yang saya hormati Dandim 0608 Cianjur, Letkol Armed Haryanto.
Yang saya hormati perwakilan dari BMKG.
Yang saya hormati Kepala Basarnas yang dalam hal ini diwakili oleh Kasih Operasi Basarnas Jabar Pak Supriyono.
Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur hanya milik Allah semata.
Hari ini hari ke-11 penanganan pasca bencana gempa di Kabupaten Cianjur.
Tanggal 1 Desember 2020.
Kami mohon kiranya Pak Bupati berkenan untuk memberikan arahan terkait penanganan.
Bencana gempa bumi di Kabupaten Cianjur ini.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Forkopimda Kabupaten Cianjur, hadir langsung Pak Kapolres, Pak Dandim.
Juga dari Basarnas dan BMKG, juga para wartawan yang berbahagia.
Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya di sore hari.
Ini.
Kita masih diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita bisa hadir dan memberikan informasi.
Kepada seluruh warga masyarakat Cianjur maupun sekitarnya.
Izin saya menyampaikan informasi per sore hari ini.
Yang meninggal dunia alhamdulillah ditemukan satu orang di daerah Cicadas, Desa Cijedil.
Sehingga jumlah yang meninggal dunia menjadi 329 orang.
Korban hilang masih dalam pencarian sebanyak 11 jiwa.
Tadi di Cicadas ditemukan pukul 14 lebih 10 menit.
Karena situasi kondisi hujan.
Dan juga tadi ada gempa susulan dua kali ya.
Sehingga tim Basarnas tadi agak sedikit turun ke bawah dan mudah-mudahan besok ya.
Kita ada waktu 2 hari lagi.
Mudah-mudahan besok bisa diketemukan.
Dan mohon doanya agar cuaca mendukung.
Kemudian yang selanjutnya.
Korban luka berat per hari ini sebanyak 595 orang.
Korban luka berat yang saat ini masih dirawat di Rumah Sakit Cianjur berjumlah 59 orang.
Kemudian pengungsian data berikut ini berdasarkan survei yang dilakukan BNPB bersama Kementerian.
Dan UNFPA yang bertujuan untuk mendapatkan data pengungsian terpilah.
Antara lain distribusi sumur.
Dan kelompok rentan di pos-pos pengungsian.
Selanjutnya titik pengungsian yang sudah berjalan disurvei saat ini.
Per pukul 15 WIB.
Terdapat 492 titik dengan rincian 372 titik terpusat dan 120 mandiri.
Jumlah KK yang disurvei sebanyak 40.895 kepala keluarga.
Hasil validasi data terakhir.
Jumlah total pengungsi disurvei sebanyak 114.414 jiwa.
Pengungsi laki-laki sebanyak 54.659 jiwa.
Pengungsi perempuan sebanyak 59.
755 jiwa. Penyandang disabilitas sebanyak 146 jiwa.
Ibu hamil sebanyak 1.380 jiwa.
Lansia sebanyak 7.308 jiwa.
Kemudian yang selanjutnya perlu kami sampaikan.
Rumah rusak tervalidasi sementara sampai dengan hari Kamis.
Tanggal 1 bulan Desember.
Sampai dengan pukul 13 WIB.
Total 24.107 rumah.
Rumah rusak berat sebanyak lima.
Rumah rusak sedang sebanyak 7.
273 rumah.
Rumah rusak ringan sebanyak
Alhamdulillah tadi jam 13.
Dan saya langsung usulkan ke BNPB.
Yang akan diteruskan ke Kementerian Keuangan.
Mudah-mudahan hari Senin sudah bisa direalisasikan.
Kemudian yang selanjutnya.
Fasilitas pendidikan atau sekolah.
Dan itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Bupati Cianjur.
Terkait penanganan gempa bumi Cianjur.
Di mana sampai hari ini.
Korban meninggal dunia adalah 329 jiwa.
Kemudian hilang 11 jiwa.
Luka berat 595 orang.
Luka yang dirawat di RSUD Cianjur.
Sebanyak 59 orang.
Dan tadi juga Bupati.
Bupati Cianjur Herman Suherman mengatakan bahwa.
Ada gempa susulan dua kali.
Dan juga hujan yang turun.
Sehingga menyulitkan tim Basarnas untuk melakukan proses evakuasi.
Sehingga tim gabungan di sana berharap bahwa besok.
Cuaca lebih mendukung untuk bisa melakukan proses evakuasi korban.
Dan terdapat 492 titik pengungsian.
Dari data jumlah data pengungsian berdasarkan survei BNPB.
Dan juga Kementerian PPA.
Jumlah pengungsi sampai hari ini.
Untuk kerugian material rumah rusak yang tervalidasi.
Sampai hari ini ada 24.107 rumah.